Seorang wanita melawan petugas saat akan ditangkap saat razia penyakit masyarakat.
Perempuan ini berada di dalam kamar yang sedang dirazia petugas polisi Resor Majalengka.
Petugas kepolisian Resort Majalengka mendobrak pintu salah satu kamar di sebuah penginapan.
Di bilangan Kecamatan Kadipaten Majalengka.
Pasalnya penghuni kamar tidak mau membukakan pintu saat petugas melakukan razia.
Seorang perempuan penghuni kamar itu menolak dibawa dan menangis histeris.
Akhirnya petugas terpaksa memborgol salah satu tangan wanita tersebut.
Selain itu, empat pasangan yang bukan suami istri dari penginapan dan kamar hotel kelas melati tersebut.
Juga diamankan oleh petugas.
Kita mendapatkan dari hasil operasi pekat malam ini, ada 4 perempuan di hotel.
Setelah dicek kelengkapan administrasi tentang suami istri atau bukan, ternyata mereka tidak memiliki.
Tidak hanya hotel atau penginapan, tempat hiburan malam pun menjadi sasaran operasi penyakit masyarakat ini.
Namun petugas tidak menemukan tempat hiburan malam yang beroperasi pada bulan Ramadan kali ini. Yanuar Aditya, Majalengka.